Ini terkait masih dengan acara IMF yang ada di Bali.
Di mana Presiden Joko Widodo membuka parade budaya sebagai rangkaian annual meetings IMF World Bank 2018.
Presiden yang terkesan dengan kebudayaan Bali meminta parade budaya dihadirkan di sela pertemuan tahunan tersebut.
Parade budaya digelar pada hari kelima annual meeting IMF World Bank.
2018, berlokasi di pusat belanja Bali Collection Nusa Dua.
Parade ini mengangkat tema proses hidup manusia dalam adat istiadat Bali.
Sejak dilahirkan ke dunia hingga meninggal.
Parade tersebut melibatkan ratusan penari dan arak-arakan.
Dengan ditemani Ibu Negara, Presiden membuka parade budaya dengan menggunakan udeng atau penutup kepala khas Bali.
Parade kebudayaan dari lahir hingga kematian pada sore hari ini saya nyatakan.
Parade budaya Bali ini dihadirkan karena sebelumnya Presiden Jokowi merasa terkesan.
Akan pesta kesenian Bali yang disaksikannya pada Juni lalu.
Ia pun meminta parade serupa bisa ditampilkan saat annual meeting IMF World Bank Group 2018.
Sebelum beranjak pulang, Presiden meladeni permintaan berfoto dari warga yang hadir seusai acara.